Ya Allah, maafin ya, ini sholat kok nggak konsen gara-gara si Meli ini belum pulang-pulang.
Ampun-ampunan, tuh anak yang nggak tahu waktu jam segini belum pulang.
Lupa apa dia udah Isya begini ya?
Jangan lupa jalan pulang tuh anak ya.
Bebep, aku antar kamu sampai sini aja ya.
Soalnya kalau sampai depan situ takut ketahuan mama kamu.
Ntar mama kamu nunggu di depan situ.
Ih, Bebep, jahat banget sih sama aku.
Rumah aku kan tinggal deket lagi.
Ya udah nggak usah lewat depan rumah, lewat belakang rumah aja ya.
tapi kalau lewat depan
Belakang rumah aku takut, Beb.
Soalnya di belakang rumah ada pohon sawo.
Kalau malam-malam gitu ada suara cewek lagi ketawa.
Kan serem, akunya takut sendirian.
Kalau gitu biar aku anterin sampai depan pohon sawo itu.
Sampai kamu masuk rumah ya.
Ya, biar sekalian aja.
Bebeb, kamu tuh gak boleh takabur, ih.
Iya deh, Bebep.
Tapi kamu gak perlu takut.
Ya udah aku balik ya, kamu liatin aku ya.
Hati-hati ya, Bebep.
Aduh, aduh, aduh.
Kok gue merinding ya?
Aduh, kuntilanak.
Kurin.
Lagian sih, pakai nyebelin banget jadi.
Orang. Cacing kremi, nyebelin.
Ya tadi cuma bercanda kok.
Kuntilanak.
Kok suaranya jelek banget?
Beliin kurang asem jadi anak.
Aduh, jangan kenceng-kenceng.
Aduh, jangan teriak-teriak.
Ampun, udah malam-malam.
Eh, kuntilanak masa secakep ini sih?
Saya pikir tadi kuntilanak beneran, Tante.
Saya dengar-dengar kata orang-orang, Tante, kalau misalkan kita ketemu kuntilanak itu, kita harus ngejelek-jelekin kuntilanak itu, Tante.
Nggak boleh dibagus-bagusin.
Yang begini nih.
Tapi kalau suara tante sih, merdu banget tante.
Dah, jangan banyak alasan.
Beneran gak merdu?
Merdu kayak biola Spanyol, Tante. Eh, ngarang. Udah.

Mertua.
Saya mengaku kesalahan deh.
Minta maaf mulu kayak lebaran.
Tante, jangan dikempesin dong ban saya.
Udah kempes, udah sana sekarang dorong sampai rumah.
Udah, males ngeliat mukanya.
Yuk elah, susah amat sih.
Enak aja, cepetan.
Apes amat hidup gua.
Tante, tante jangan di sini sendirian.
Udah cepetan ya elah.
Ih, udah.
ihh mudah cepetan
apa sih dong
Kalau gitu juga saya bisa.
Tuh nggak usah nanya kamu.
Ada apa kalau jam segini nelfon saya?
Gini, Pak Brondong tua.
Kebetulan perusahaan saya itu sedang membutuhkan seorang model.
Jadi Pak Berondong Tua ini cocok sekali buat modelnya.
Sepertinya itu tidak cocok buat saya.
Apalagi depan kamera.
Hei, tenang Pak Berondong Tua.
Ntar lama-lama juga terbiasa.
Madam sebaiknya cari orang lain saja ya.
Ini bayarannya tinggi, Pak Berondong Tua.
Uang itu bukan tujuan hidup saya, madam. Ya.
Tujuan hidup saya hanyalah membesarkan Raya dengan baik.
Dan membawa motor besar.
Udah situ aja.
Markisa alah salah.
Aduh, Pak Berondong tua.
Coba dipikir pikir lagi deh, Pak.
Namanya rezeki itu jangan ditolak.
Pokoknya saya pikir-pikir sebentar ya.
Nanti kalau ada kabar saya kabarin.
Terima kasih banyak.
Kunaon? Eh tawaran naon itu?
Udah tahu juga kamu.
Biar saya jadikan apa bangkuang.
Bubur buat Mahmud.
Ya, sampai dalam. Ah, jangan, jangan, jangan.
Mendingan jangan deh, soalnya.
Gue gak mau kalau gue.
Ih, lo kenapa sih? Jangan ngeliatin gue kayak gitu dong.
Eh Budi, lu jangan ngelarang gue untuk menikmati keindahan dari Tuhan. Oke?
Rese banget jadi orang. Bikin gue kesel nih.
Hah? Kesel? Eh, seharusnya gua kali yang kesel sama lo. Karena lo tuh semakin dekat sama Alex.
Cemburu? Ya enggak kali, gue tuh gak cemburu. Mungkin jealous.
Tapi lo tenang aja kok.
Gue sama Alex tuh gak ada hubungan apa-apa.
Ya, gue ngelakuin ini semua karena gue gak enak aja.
Alex tuh udah begitu baik sama gue, dia udah banyak nolong gue.
Dan yang waktu itu gue ke sekolah bareng dia, itu gara-gara tiba-tiba aja pagi-pagi dia udah di rumah gue.
Dan gue mau nolaknya nggak enak dong.
Tapi sebenarnya kasihan juga loh Alex, karena kan sebenarnya dia udah tahu gue suka sama.
Terusin dong, gue pengen tahu.
Gak jadi ngomong.
Ya, kok gak jadi sih?
Nyebelin banget sih jadi orang.
Gue tau, kayaknya dari kemarin tuh lo sengaja banget ya pengen gue ngomong duluan.
Cuman lu nya aja yang selalu nganggep gue PHP-in lu lah. Lu nganggep gue cowok yang paling gombal sedunia.
Ya, jadi sekarang gue gak mau lagi ngomong sayang sama lo lah, cinta sama lo lah. Gue gak mau.
Sekarang gue mau nunggu jawaban dari lo.
Waduh, ternyata temen-temen gue bener.
Boy butuh jawaban dari gue.
Kalau seandainya gue jawab, terus setelah itu apa?
Ya tergantung lo jawab apa.
Tapi kalau misalnya lo bilang sayang sama gue, mulai hari ini kita jadian.
Tapi waktu itu kan gue udah pernah bilang sama lo.
Eh Budi, waktu itu kan gue lagi jatuh terus lu bilang kayak gitu.
Terus lo mau gue jawab apa?
Terserah lo mau jawab apa.
Nah.
Oke?
nanti gue jawab
Gue akan jawab.
Mampus deh gue. Gimana nih kalau sampai Boy ngeliat Mas B?
Boy kan udah tahu kalau Mas B itu adalah suami gue.
Sekarang dia bisa tahu dong kalau gue itu adalah emak tirinya Reva.
Aduh, bisa ketahuan juga kalau gue bohongin Boy.
Kalau gue sebenarnya belum cerai sama Mas B.